Kalau biasanya di akhir pekan kita sering mengisi waktu dengan mengunjungi tempat-tempat wisata.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda untuk melihat atau mengunjungi tempat yang berbeda.
Di mana nantinya kita akan banyak belajar banyak hal tentang bagaimana caranya berternak.
Nah, beternak apa? Penasaran kan? Yuk ikuti saya dalam segmen Weekend Getaway berikut ini.
Kali ini saya akan mengajak Anda ke BFC Mini Farm yang terletak di Bintaro, Tangerang Selatan.
Di tempat ini kita akan belajar tentang bagaimana menambah cuan.
Dengan memelihara beberapa binatang seperti sugar glider, landak mini, dan juga lobster air tawar.
Apa kabar, Mbak?
Nih lagi main-main sama sugar glider aja.
Sugar glider. Wah, boleh dipegang kan?
Boleh, silakan Pak. boleh. Nah, wah.
Ini umur berapa bulan nih, Mbak?
Itu umurnya kurang lebih sekitar 2 bulan, Pak.
Nocturnal, binatang yang biasa hidup di malam hari.
Aktif di malam hari.
Jadi sebenarnya nggak susah ya kok buat meleleh.
Gampang sekali untuk pelihara sugar glider ini ya.
Sugar glider ini aslinya itu dari Papua.
Untuk yang jantan yang sudah siap kawin, itu di bagian kepalanya botak, Pak.
Oh, ada botak begini ya.
Nanti dari botaknya itu dia ngeluarin bau.
Tujuannya itu buat menarik perhatian si betina.
Ini kan belum botak ya.
nah ini ada kandungan
Ada kantungnya, ini betina.
Di bagian perut itu ada kantungnya.
Oh, ini berarti betina.
Kalau untuk potensi jualan, ini cukup menguntungkan nggak kalau kita beternak sugar glider ini?
Oh iya, menguntungkan, Pak.
Kita jual aja lumayan, Pak.
Satu pasang berapa biasanya?
Di sini kita jual satu pasangnya itu 1 juta, Pak.
Satu pasang 1 juta.
Umuran sekitar 3 bulanan. 3
Bulanan 1 juta.
Oh, jadi memang potensi kalau memang kita tertarik nih ya buat beternak sugar glider gitu.
Nah, ini tampaknya cuan banget nih gitu.
Karena memang perawatannya gampang.
Seperti Mbak Titin bilang tadi, perawatannya gampang.
Makan juga nggak susah.
Tapi pasarnya itu cukup besar.
Sugar glider memiliki nama latin Petaurus breviceps.
Memiliki selaput memanjang antara kaki depan dan kaki belakang.
Selaput ini digunakan sugar glider untuk melompat dengan jarak yang bisa mencapai 50 meter.
Sugar glider mempunyai kemampuan hidup antara 9 hingga 12 tahun.
Kalau ini adalah tempat.
Ini landak mini.
Ini landak mini.
Di BFC Mini Farm ini punya koleksi landak ada jumlahnya ada berapa?
Kalau untuk landak mini ini sebenarnya dia ada.
Kita ada semua.
Kalau albino itu, coba Bapak tangannya begini.
Albino itu dia durinya putih, matanya merah.
Ini kalau misalnya di pasaran, untuk satu pasang landak mini yang sudah dewasa begini, harganya berapa?
Di sini kita jualnya untuk umuran 2 sampai 3 bulan.
dua sampai tiga bulan
tiga sampai tiga bulan
Itu sepasang 600.000.
Sepasang 600.000.
Itu nanti biasanya akan punya anak, akan berkembang biak setelah berapa lama?
Umur 5 bulan sudah siap.
Bulan sudah siap untuk berkembang biak ya, bereproduksi.
Nah, tahu nggak Pak, kalau landak mini ini bisa berenang?
Oh, dia bisa berenang juga? Bisa.
Kita lihat yuk.
Kita coba ya berenang ya.
Nih landaknya tuh dia belum mandi.
Kita mandiin dulu ya.
Ini biasanya dimandiinnya berapa kali sehari?
Atau berapa kali seminggu gitu?
Oh ya, seminggu sekali bisa.
Cara mandiinnya seperti ini aja.
Oh, dia bisa berenang.
Bisa berenang ya.
Dan ini kalau di air durinya lebih lentur, Pak.
Kayak bulu biasa gitu ya.
Nggak setajam kalau diangkat.
Nah, cukup di.
Nanti ambil sikatnya. Udah segitu? Cukup?
Nah, tinggal digosok-gosok.
Mandinya pakai shampoo bayi ya Pak ya, nggak pedih di mata ya.
Landak mini ini sekali berkembang biak mampu menghasilkan hingga 5 ekor anak.
Masa kehamilan landak mini hanya

Akan melahirkan, indukan jantan dan betina harus dipisah.
Agar nantinya anak landak tak dimangsa pejantan.
Untuk memelihara landak ini hanya memerlukan sebuah kotak kaca yang sudah diberi alas serutan kayu.
Serutan kayu ini perlu diganti sebulan sekali.
Sementara untuk pakan, landak mini ini dapat diberi pelet atau makanan kucing.
Selain belajar potensi bisnis sugar glider dan landak mini,
Di BFC Mini Farm ini, kita juga dapat belajar potensi bisnis lobster air tawar. Kalau saya udah biasa.
Di tempat ini kita diberi pengetahuan tentang cara memelihara lobster air tawar.
Mulai dari pembibitan hingga proses pembesaran lobster air tawar.
Tentu saja, selain menjadi tempat untuk belajar potensi bisnis,
Lokasi ini juga menjadi tempat yang menarik untuk belajar bagi anak-anak mengenal satwa.
Di antaranya ada berang-berang, kelinci, dan kura-kura.
Memberi pengertian ke anak-anak bahwa bagaimana cara memelihara kelinci itu seperti apa, Mas?
Mungkin lebih ke tanggung jawab ya, apa yang kamu beli itu harus kamu pertanggungjawabkan.
Sehingga nanti mungkin anak saya yang akan mengurusnya, memberi makan dan ya membersihkan limbahnya.
Sehingga dia bertanggung jawab akan hal itu.
Ini kemarin sih kebetulan dikenalin sama temen kan, katanya ada tempat buat anak-anak.
Terus karena mereka juga emang suka binatang. Terus kalau mau ke kebun binatang yang kayak Ragunan apa.
Itu kan rame ya, makanya ngajak ke sini aja gitu, cobain dulu gitu.
Nah, sebagai penutup kunjungan saya kali ini, saya belajar membersihkan kura-kura air tawar ini.
Kura-kura yang berasal dari Kalimantan ini diperkirakan sudah berusia lebih dari 50 tahun.
Bagaimana? Anda tertarik untuk mengisi waktu libur Anda untuk menambah ilmu dan mencari peluang bisnis?
Serta mengajak keluarga untuk belajar.
Lebih banyak tentang beberapa satwa?
Yang pasti, jangan sia-siakan hari libur Anda ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.